Mau minta kamu untuk buru-buru balik aja ke tempat syuting.
Iya, betul itu Bu Ranti.
Gara gara kamu datang kemari.
Jadi kampung kita diteror sama nenek gayung.
Iya nggak?
Eh, kenapa sih kok kalian itu seneng banget ngurusin urusan orang?
Kalau mau ngurusin Adam susah.
Kalau urusannya begini,
Mesti banyak baca-baca doa nih.
Tolong! Please help me! Please help me dong! Hah, si Edwin teriakannya lebih kenceng daripada
Apa yang anak kecil, ya kan? Apaan sih, Mami? Apa sih kalau teriak kenceng? Masa sih? Adam juga kalau teriak.
Kenceng banget, apalagi kalau nggak dikasih makan, kenceng teriaknya. Aku lapar, Mi. Oh, kalau lapar.
Udah nolongin pemakaman suami nenek.
Ini tugas kami yang masih hidup.
Mau ngasih sedikit bingkisan buat nenek.
Mudah-mudahan bisa manfaat buat nenek.
Walaupun gak seberapa.
Iya, terima kasih.
Semoga Allah yang ganti nanti rezekinya.
Terus kalau nenek perlu apa apa.
Insya Allah kami bisa bantu.
Ini juga udah berkah.
Kalau gitu, Nek.
Pergi dulu ya.
Tadi? Kok cepet banget?
Untuk buru-buru balik aja ke tempat syuting.
Iya, betul itu Bu Ranti.
Gara gara kamu datang kemari.
Jadi kampung kita diteror sama nenek gayung.
Iya nggak, Mbak Ima?
Eh, kenapa sih kalau kalian itu seneng banget ngurusin urusan orang?
Kalau mau ngurusin Adam susah.
Eh, anak aku.
Ini waktu istirahat saya.
Ya. Ya sudahlah, Mas Edwin.
Biar nenek gayungnya juga ikut pergi.
Dapat uang.
Iya, Om Edwin. Bella juga pengen lihat.
Iya, Win, mendingan lo cekik-cekik aja sekalian.
Siapa sih gangguin orang syuting aja? Weh, Anto!

Keponakan saya lagi pingin nonton.
Lokasi syuting ya. Ayo main ke sana ya. Ayo. Keluar dulu ya. Keluar aja ya. Adam, itu kan properti. Kenapa kamu mainin? Nanti kalau dipakai buat syuting,
Dicariin lah. Ya nih kadang lagi main.
Aku aja. Aku aja. Iya, aku aja. Iya, aku aja. Aku aja. Udah, stop, stop, stop, stop. Jangan rebutan, jangan rebutan. Biar kakak aku aja, biar kakak aku.

Nenek.
Dan nenek gayungnya udah marah. Gayungnya udah patah.
Sekarang gimana dong? Gara-gara Adam nih.
Gayungnya udah patah.
Adam, emang Adam. Enggak kok. Udah.